LRT sudah 56%, bagaimana dengan MRT?
Nah, pemerintah Provinsi DKI Jakarta optimis proyek Mass Rapid Transit atau MRT akan rampung sesuai rencana pada Maret 2019.
Hingga awal tahun 2018, sejumlah paket pengerjaan mulai dari rel layang hingga terowongan bawah tanah menunjukkan perkembangan yang signifikan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan di kantor MRT menyatakan moda transportasi berbasis rel atau MRT akan mengangkut 173.000 orang perharinya.
Proyek fase 1 sepanjang 16 km dari Lebak Bulus hingga Bundaran Hotel Indonesia yang dibangun sejak Oktober 2013 ini sudah mencapai 90%.
Sejauh ini progres per Desember, saya sampaikan ya, Pak, total pekerjaan konstruksi itu sudah selesai 90,25%.
Kemudian pembangunan stasiun layang sudah selesai 85,2%.
Pembangunan stasiun bawah tanah sudah 90.